Menghadapi Pilkada DKI Jakarta 2017.
Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Telah menentukan 6 nama calon gubernur dan wakil gubernur.
Keenam nama tersebut dijaring setelah melakukan tes terhadap 27.
Bakal calon gubernur yang mendaftar dalam proses penjaringan.
Kamis kemarin, nama-nama calon gubernur DKI Jakarta.
Yang dijagokan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dalam pemilihan kepala daerah DKI 2017.
Mengerucut dari 27 menjadi 6.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta, Jarod Saiful Hidayat.
Masuk dalam daftar 6 calon gubernur DKI Jakarta usungan PDIP.
Dari enam itu kalau kita sebut nama kan ya tidak elok ya.
Tapi tetap kita akan komunikasikan kepada yang bersangkutan.
Nama Bapak ada di situ di dalam itu?
Kalau saya dari internal ya kayak pasti ada lah.
Sebelumnya Kamis kemarin.
pdi perjuangan mengenalpukannya
Menggelar rapat tentang kandidat Gubernur DKI Jakarta.
Namun nama-nama kandidat masih dirahasiakan.
Sebelum diumumkan resmi oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri.
Nama Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Diakini tidak masuk dalam daftar.
Karena tidak mencalonkan diri melalui partai berlambang banteng ini.
Selain DKI, PDIP juga menyiapkan diri.
Menyongsong pilkada serentak tahun depan.
Ya nanti, ini kan pemilu serentak.
Pemilu serentak kami harus melihat momentum yang baik.
Pemilu serentak kami harus juga melihat keserentakan.
Dengan daerah yang lain.
Ada Banten yang harus kami pikirkan.
Kemudian ada Sulawesi Tenggara, Sulawesi Tengah misalnya.
Sehingga kesemuanya harus dalam satu irama.
Berpikir tentang Pilkada Banten.
Tidak terlepas dari Pilkada DKI.
Karena kami juga membawa calon kepala daerah dari kami.
Untuk bisa bekerja sama antara Banten dengan DKI.
dalam pilkada dki dua ribu tujuh belas
PDIP bisa mengusung calon sendiri karena jumlah kursi di DPRD DKI.
Memenuhi syarat minimum, yakni 22 kursi perwakilan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.